Selain dikenal sebagai kota hujan, Bogor, Jawa Barat menyimpan segudang peninggalan budaya dan sejarah.
Serta memiliki banyak situs purbakala, jejak peninggalan Kerajaan Pajajaran dan Tarumanagara.
Hal itu membuat Bogor ditunjuk menjadi tuan rumah penyelenggara Kongres kelima Jaringan Kota Pusaka Indonesia.
Atau JKPI yang akan digelar pada awal Desember ini.
Pemerintah Kota Bogor berharap pelaksanaan Kongres kelima JKPI.
Dapat menjadikan Kota Bogor lebih konsisten menjaga keaslian bangunan keramat.
Sekaligus merangsang kesadaran masyarakat agar melestarikan sejarah dan budaya.
Kota Bogor ikut bersama-sama mendirikan JKPI, Jaringan Kota Pustaka Indonesia.
Yang inisiatornya adalah Pak Jokowi sebagai wali kota Solo waktu itu.
Visinya adalah menjaga, melestarikan warisan kita, warisan budaya, warisan fisik.
Bangunan bersejarah cagar budaya.
Dan lain-lain.
Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Bandung meluncurkan Calendar of Event 2022.
Sebagai upaya menarik minat wisatawan.
Dalam kalender 2022, ada 79 pergelaran dan 10 di antaranya merupakan unggulan.
Mulai kuliner Bandung Keke, kesenian Bandung Kota Angklung,
Hari Tari Sedunia, hingga Festival Film Independen dan Olahraga. Dalam Bandung Run.
10K. Tentunya.
Kita berharap lah ya minimal.
Namanya juga baru pemulihan ya, minimal ini pariwisata Kota Bandung bergerak kembali.
Bangkit kembali. Mungkin targetnya sih tidak sebesar pada saat sebelum pandemi ya.
Karena kita juga masih ada pembatasan-pembatasan secara sosial dan mobilitas.
Berapa tuh, Bu, targetnya?
Targetnya kalau di RPJMD itu.
Tahun depan itu 3 jutaan, yang biasanya kita ditargetkan 8 jutaan.
Dalam pergelaran tersebut nanti,
Pemerintah Kota Bandung pun tetap mengingatkan seluruh sektor usaha pariwisata.
Agar tetap menerapkan protokol kesehatan dengan ketat.
Demi kelangsungan aktivitas pariwisata.
Tim Liputan CNN Indonesia.